Mie menjadi bagian dari khasanah kuliner Indonesia. Berasal dari Tiongkok, mie telah
Berakulturasi dan memperkaya ragam sajian Nusantara. Di setiap daerah, hidangan mie.
Bahkan memiliki ciri khasnya masing-masing. Di provinsi paling barat Indonesia misalnya.
Ada kuliner mie yang terkenal kaya akan bumbu rempah, apalagi kalau bukan mie Aceh.
Situs Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Aceh menulis, mie pada mie Aceh adalah mie tapeh.
Kudro atau mie yang diracik sendiri oleh orang Aceh. Sekilas mirip kari, bumbu utama.
Makanan khas tanah rencong ini meliputi cabai merah kering halus dan beragam rempah-rempah.
Kita ada 20 lebih rempah-rempah ya. Kalau ada jinten, ada pala, terus kemiri.
Semuanya ada di situ dan kita nggak mengurangi sama sekali. Jadi itu lebih apa ya, efeknya lebih.
Ke hangat ya dibandingin ke spicy gitu. Jadi lebih ke badan tuh jatuhnya lebih nggak yang.
Pedas nyelekit seperti cabai, tapi walaupun cabainya ada, tapi kita lebih banyak rempah yang hangatnya gitu.
Mie Aceh biasanya dimasak dengan potongan daging sapi atau kambing. Bisa juga makanan laut seperti
Udang dan cumi. Kondimen irisan bawang merah, kerupuk, hingga jeruk nipis semakin melengkapi kekayaan di.
Setiap suapan. Untuk pilihan penyajian ada yang goreng, tumis, hingga yang berkuah. Tinggal pilih sesuai.
Mie khas Nusantara lainnya yang terkenal adalah bakmi Jawa. Istimewa seperti daerah.
Asalnya, hidangan mie dari Yogyakarta ini dimasak secara tradisional dengan menggunakan arang kayu.
Bakmi Jawa rata-rata menggunakan mie kuning berukuran besar dan kenyal. Untuk bumbu, bawang.
Putih dan kemiri jadi bahan utama. Meski sederhana.

selamat cristina khas

Mie Jawa selalu dilengkapi dengan tomat, daun bawang, dan kol.
Mau godok alias kuah? Bisa. Mau goreng atau nyemek? Juga bisa.
Kalau ayam kampung itu rasa sama ayam biasa itu beda, jadi rasanya lebih gurih.
Kalau masaknya pun pakai areng, itu panasnya itu kan jadi beda, itu bisa tahan lama panasnya.
Beda ya sama pakai penggorengan atau mungkin apa kompor biasa gitu?
Beda nanti rasanya jadi beda.
Jangan lupa tambahkan taburan seledri dan bawang merah goreng di atas bakmi Jawa yang baru matang.
Yang membedakan bakmi Jawa ini dengan bakmi yang ada di
Daerah Nusantara lainnya itu adalah bumbunya.
Jadi bumbunya ini nggak terlalu banyak ataupun kompleks.
Hanya menggunakan bawang putih dan dominan dari rasa air kaldu ayam kampung.
Saya lebih suka yang ini karena tidak pedas.
Ya, kalau sana.
Kan rempahnya tajam ya.
jangan lupa subscribe like dan share
Bergeser ke sebelah timur, Kota Makassar juga punya olahan mie terkenal namanya.
Mie titi. Sajian ini menggunakan mie berukuran kecil dengan tekstur garing. Ciri khas lainnya.
Dari kuliner khas Angin Mamiri ini adalah kuah yang kental. Mie titi memiliki isian berupa ayam.
Bakso, seafood, serta sayur. Sedangkan untuk kuahnya berasal dari telur dan tepung maizena.
Mie-nya kecil, hampir sekecil bihun gitu. Ya, tapi makanya kalau orang asli Makassar kalau
Bukan mie yang ini pasti tahu dia ini. Ya, tapi kalau mie yang ini mereka tahu bahwa ini asli Makassar.
Saat hangat, kuah kental disiram di atas mie kering.
Setiap hidangan mie Nusantara memiliki kekhasan tersendiri. Masing-masing juga terasa istimewa.
Saat disantap. Tertarik mencoba semuanya? Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Jakarta.